dalam lima belas detik
Enggak, boleh lebih dari 15 detik.
Saya minta Anda untuk mengomentari foto-foto yang akan kita tampilkan dengan kalimat yang ya cukup singkat.
Foto pertama kita bisa lihat.
Apa komentar Anda?
Karena maju calon presiden dari tahun 2004 loh.
Pak Wimar, Anda jangan ditanya. Oh, nggak ditanya.
Selanjutnya.
Orang yang tidak pernah membangun tembok dengan rakyatnya.
Mantan Ketua Umum P3.
Apa arti orang ini buat Anda?
Oh, beliau sangat berarti.
Karena saya bergabung di Partai Persatuan Pembangunan, di DPP Partai Persatuan Pembangunan karena diajak oleh beliau.
Oke, jadi ini orang penting sekali untuk karir politik Anda sampai sekarang.
Ini kalimatnya boleh agak panjang.
Enggak, ini seorang sahabat yang tough untuk dijadikan sebagai sparring partner.
Gimana hubungan Anda dengan Jan Farid sekarang?
Baik-baik saja, biasa saja.
Dia fair bertarung di pengadilan, begitu kalah ya selesai selesai.
Konflik internal sudah selesai?
100%. 100%. 100%. Anda percaya? Enggak. Enggak percaya. Oke.
henry perhiasatrio enggak percaya
Iya, tetapi Mahkamah Agung percaya.
Next kita tunjukkan foto berikutnya.
Mantan Ketua DPW P3 DKI.
Ada komentar lagi tentang ini? Enggak?
Kurang begitu penting buat hidup Anda?
Bukan, bukan kurang begitu penting karena posisi strukturalnya di bawah DPP.
Dan masih bergabung dengan DPP?
Wakil Ketua DPRD dari Partai Persatuan.
Hubungan Anda dengan beliau?
Baik-baik saja. Bisa dicek dari statement-statementnya sudah bergabung.
Sudah bergabung bersama Anda ya. Oke, next.
Ini salah satu pelopor hoax dan fitnah yang berskala nasional dalam sejarah Indonesia.
Pak Amin ya.
Seorang yang selalu memiliki statement-statement yang unik.
penting buat demokrasi
Unique selling point.
Mungkin karena terlalu jauh generasinya dan apa namanya secara partai politik kita berbeda.
Maka tidak terlalu banyak bersentuhan.
Tetap penting buat demokrasi Indonesia.
Oh, saya kira ini hal yang salah satu milestone demokrasi di Indonesia.
Anda apa komentar Anda soal ini?
Ini grup band saya sejak SMA dan sampai hari ini. Bhinneka Suara.
Ada cerita tentang band ini?
Band ini adalah band yang sejak saya SMA bentuk, dinamakan Bhinneka Suara karena memang di dalamnya ada lintas agama dan lintas suku juga.
Dan sampai hari ini kebetulan di antara mereka kerja di Jakarta dan semalam masih ngeband bareng.
Masih ngeband bareng ya. Oke, next kita lihat foto berikutnya.
Kepulauan yang akan menjadi salah satu negara terhebat di dunia.
Oke, terima kasih Mas Romi. Bapak-bapak ada komentar terakhir untuk Mas Romi?
Nanya dong. Boleh.
Kalau angka nilai 1 sampai 10, kemungkinan Anda terpilih menjadi wakil presidennya Pak Jokowi berapa?
1 sampai 100 deh biar nggak susah.
Tapi biar nggak gampang. Menurut penilaian saya. Ya.
Pasti nggak tahu dia.
Tahu, Mas. Bagaimana?
Itu yang tadi waktu ada gambar Indonesia.
Kalau saya tambahkan.
Ini tidak akan bubar.
Dalam waktu 100 tahun kan.
Dia hebat karena tidak akan pernah bubar.
Iya, dia akan jadi ekonomi ketiga keempat di dunia.
Oke, jadi nggak usah baca buku yang bilang Indonesia. Oh, iya.
Mas Romi, ada salah seorang ketua partai koalisi yang mengatakan bahwa bisa saja kalau saya tidak dipilih jadi cawapresnya Jokowi, saya bisa akan melamar atau mau juga kalau dipilih jadi cawapresnya Prabowo.
Enggak pernah. Saya nggak pernah menyatakan begitu.
Bukan Anda, ada orang lain.
Ada orang lain.
Mengatakan itu. Anda setuju bahwa Anda juga akan melakukan hal yang sama?
Jika tidak dipilih jadi cawapres Jokowi, Anda mau nggak jadi cawapres?
Saya sudah mengatakan, saya nggak pernah menyatakan itu, dan ketika P3 mendukung Juli 2017 juga tidak pernah mensyaratkan seperti itu.
Kalau Anda jadi calon presiden, apa Prabowo bisa jadi calon wakil presiden?
Agak mustahil ya.
Meskipun politik itu semua mungkin ya.
Tetapi rasanya kalau melihat perbedaan generasi yang cukup jauh.
Agak sulit membayangkan.
Kalau itu mustahil, yang tidak mustahil adalah durasi kita sudah habis.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Mas Romi terima kasih sudah hadir.
Wimar, Bang Henry, terima kasih sudah hadir.
Tepuk tangan untuk Pak apa tadi?

Mudah-mudahan ini jadi energi.
energi baru itu ada
terima kasih mas romi
saya sudah ngelamar kelima tempat
terima kasih pak
Layar Pemilu Terpercaya pada malam hari ini, kupas kandidat Romahur Muzi.
Pada malam hari ini. Semoga informasi tadi bisa menambah referensi Anda dalam menghadapi.
Tahun politik kali ini.
Saya Budi Adiputro undur diri.